Teknologi satelit kini menjadi kebutuhan primer bagi manusia modern.
Dalam berkomunikasi misalnya.
Sebagian besar orang Indonesia kini memiliki gadget seperti smartphone yang berbasis satelit.
Selain itu juga transaksi perbankan seperti mengambil uang di ATM dan melakukan hal-hal lainnya itu pun menggunakan satelit.
Karena data perbankan itu pun menggunakan satelit.
Selain itu juga Anda bisa menonton TV, mendengarkan radio, dan juga bisa streaming di sana dan di sini, itu pun karena satelit.
Satelit merupakan salah satu infrastruktur pendukung teknologi komunikasi.
Bagi Indonesia yang merupakan negara kepulauan,
Teknologi satelit mutlak diperlukan demi menjamin ketersediaannya jaringan komunikasi yang merata bagi seluruh masyarakat.
Adalah saat yang akan tercatat sebagai satu peristiwa yang besar.
Sejarah keantariksaan di negeri ini sebenarnya telah dimulai sejak terbentuknya Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN pada tahun 19.
Pada tahun 1976, Indonesia meluncurkan satelit komunikasi pertama yang diberi nama Satelit Palapa.
Meski demikian, palapa bukanlah buatan Indonesia.
Satelit pertama buatan LAPAN diberi nama LAPAN A1 pada tahun
2007 dengan fungsi seperti kamera dan video dalam ketinggian rendah.
Generasi selanjutnya 8A2 mengorbit pada tahun 2015 dengan membawa fitur komunikasi radio amatir serta deteksi kapal.
Pada 2016, Lapan bekerja sama dengan Institut Pertanian Bogor.
Meluncurkan satelit yang dilengkapi kamera multispektral yang memiliki fungsi untuk memantau vegetasi, alat deteksi magnet bumi, serta star sensor.
Menurut Kepala Lapan, Thomas Jamaludin, generasi terbaru Lapan A4.
Yang mampu melakukan konstelasi.
Orbit rendah untuk pemantauan bencana.
Rencananya diluncurkan tahun 2020, namun terpaksa mundur karena pandemi COVID-19.
Dalam rencana induk keantariksaan 25 tahun.
Jadi mulai tahun 2016 sampai dengan 2040 atau menjelang 100 tahun Indonesia merdeka.
Itu ditargetkan kita sudah bisa membuat sendiri, satelit sendiri.
Nah, itu sudah mulai dilakukan saat ini.
Kedua, kita harus bisa membuat roket sendiri yang nantinya digunakan untuk peluncuran.
Kita berharap peluncuran itu bisa dilakukan di bumi Indonesia.
Thomas Jamaludin menambahkan, sayangnya selama ini satelit buatan LAPAN harus terbang menggunakan roket buatan India.
Sebab pengembangan roket masih dipenuhi kendala.
Mulai dari kurangnya sumber daya manusia, lokasi peluncuran yang belum memenuhi standar, serta pendanaan yang minim.
Saat ini tipe roket paling mutakhir milik LAPAN yang telah uji terbang adalah tipe RX-450 dengan diameter 46 cm.
Dan dengan daya jelajah kurang dari 100 km.
Spesifikasi ini tentu belum cukup untuk mengantarkan satelit ke orbitnya.
Belum, masih jauh itu.
Jadi saat ini kita masih menerbangkan muatan diagnostik gitu ya.
Jadi muatan yang digunakan untuk mengukur kinerja roket, olah gerak roket seperti apa, apakah dia berputar,
Ataukah dia belok kiri, belok kanan, nah itu baru hingga sampai situ.
Nah, kebetulan juga kita ada juga sedang mengembangkan muatan atmosfer.
Untuk mengukur apa namanya disebut muatan sensor atmosferik. Gitu.
Itu ditujukan untuk mengukur parameter atmosfer.
Jadi ada ozon, kemudian juga untuk mengukur.

Apa namanya, kelembapan, temperatur, dan seperti itu.
Meski dengan segala keterbatasan, LAPAN tetap berusaha mewujudkan kemandirian ruang angkasa.
Dengan merencanakan mendirikan tempat peluncuran satelit di Biak, Papua.
Dan juga mengembangkan satelit komunikasi orbit rendah guna pengembangan teknologi IoT di tanah air.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.